Rumah gue semalam kemalingan, mixer si Tati hilang.
Justru gue minta tolong sama lu, kali aja lu tahu orangnya.
Tenang, jangan goyang.
Kalau gue dengar siapa malingnya, gue bakal bawa orangnya ke lo.
Yaudah, gue balik ya.
Ya enggak atuh Pur, kan saya udah nyuruh kamu buat nolongin ojak.
Nanti kalau saya udah dapat penumpang.
Ya udah, kalau gitu gue juga sama.
Kalau gue udah dapat penumpang.
Sama saya aja, Bang.
Saya aja, Pur. Gue.
Kamu mah punya nama Purnomo aja sombong.
Bang, bang, boleh pindah ke ojek lain nggak saya?
Bang, sama abang aja deh.
Alhamdulillah kalau rezeki emang gak ke mana.
bau nah aku mau jelek sari
Anterin.
Gua ke rumah Babe.
Masa Allah kenapa?
Betapa berat bebannya nanti.
Bilang aja lo nggak mau nganterin gua. Terima kasih atas pengertiannya, Bang. Alhamdulillah.
Mau ngapain lo? Rumah gua semalam kemalingan, mixer si Tati hilang. Lo nuduh gua. Justru gua minta
Tolong sama lu, kali aja lu tahu orangnya. Tenang, jangan goyang. Kalau gue dengar siapa malingnya.
Gua bakal bawa orangnya ke lo. Miskernya, Bos. Maaf.

Tidak jadi. Bang Deddy. Kenapa? Lo mau anterin gue? Bukan, Bang. Tadi pas Bang Deddy pergi, tiba-tiba saya inget sama Pak Danu. Pak Danu siapa? Biar abang tahu, jangan dipotong dulu atuh ceritanya. Ya udah terusin.
Tadi pas Bang Deddy pergi, tiba-tiba saya ingat sama Pak Danu.
Itu bukan nerusin, tapi ngulang.
Maaf bang, gimana saya mau selesaiin ceritanya kalau dipotong terus?
Yaudah maaf, terusin.
Tadi pas Bang Deddy pergi, tiba-tiba saya ingat sama Pak Danu.
Nah, Pak Danu itu lagi nyari satpam buat di rumahnya.
Tisna, Kang Tisna punya kenalan satpam enggak?
Terus saya jawab, punya, Pak.
Nah, saya ingat sama Bang Deddy.
Dulu kan Bang Deddy pernah jadi satpam.
Kok Bang Deddy diem?
Gak minat ya jadi satpam di rumahnya Pak Danu?
Gue bukan diem, tapi lagi nunggu terusan cerita lu.
Udah bang, gak ada terusannya lagi.
Anterin sekarang gua ke rumah Pak Danu.
Selamat, selamat.
Eh, Pur.
Mixer udah ketemu?
Gue mau minta bantuan lo sama Tisna.
Tisna aja tuh lagi nganggur di pangkalan.
Gue mau nganterin penumpang dulu.
Lu mau ke mana sih?
Allah nyangkut-nyangkut.
Bos, kalau mau menangkap malingnya.
Bos harusnya bertanya kepada Bang Ojak.
Siapa yang masuk ke rumahnya pada saat kejadian.
Tentu tidak, Bos.
Saya sudah membuat bos marah.
Gua kagak marah.
Terima kasih, Bos.
Gue mau nyari mixer gue yang hilang.
Nyarinya jangan di sini dong, cuy.
Ya nggak ke Hongkong juga.
Ke pasar Loak.
Kali aja udah dijual di sana.
Dia mau ke pasar loak.
Batunya sama gulanya yang banyakan.
Mau ngojek lagi?
Kalau 10.000 udah pas.
Rumahnya si Tati kemalingan.
Berani banget ya tuh maling.
Di rumah calon mantu sama anak.
Mixer itu modalnya Tati bikin kue, Be.
Jadi bukannya cuma.
Dan bukannya untung.
Maafin gue ya, Mak.
apa yang gua lakuin
ah backside gua
masih nggak buang
lepas biar bi resortnya
Dari mana mau ke mana?
Gua kagak pantun.
Gue nanya lo, dari mana mau ke mana? Ya.